Sementara itu, Lingkaran Survei Indonesia kembali merilis survei elektabilitas pasangan calon presiden.
Survei dilakukan tanggal 10 hingga 19 November menyoroti kondisi ekonomi Indonesia.
Secara umum Jokowi diuntungkan persepsi positif publik terhadap kondisi ekonomi Indonesia.
Responden menjadi narasumber survei dilakukan di 34 provinsi di Indonesia.
Para responden diwawancara menggunakan kuesioner.
Persepsi terhadap kondisi ekonomi berpengaruh terhadap dukungan terhadap capres.
Jadi memang secara umum Jokowi diuntungkan oleh persepsi positif publik terhadap kondisi ekonomi Indonesia.
Masyarakat, keadaan ekonomi sekarang ini dalam keadaan sedang maupun baik.
Dan mereka yang menilai kondisi ekonomi baik ini mayoritas dukungannya itu terhadap Jokowi Maruf Amin.
berita terkini mengenai cuaca ekonomi indonesia